Halo, good morning. Gimana nih weekend-weekend udah ada ide belum mau masak apa buat keluarga?
Nah, kalau misalnya masih bingung, saya bakalan ngasih tahu Anda pemirsa untuk masak sesuatu dari tempe.
Ternyata tempe ini bisa banget diolah untuk menjadi bermacam makanan gitu. Salah satunya adalah
Tempe teriyaki. Nah, bagaimana sih cara memasak tempe teriyaki? Selanjutnya di Good Morning.
Nah, bahan yang kita butuhin tentunya pertama adalah tempe. Nah, kita butuh satu papan tempe, lalu
Kita butuh ada air perasan jahe.
Dan juga ada tepung sagu, tentunya ada saus teriyakinya, satu butir telur, ada tepung maizena, satu siung.
Bawang putih, lalu ada bumbu kaldu jamur, garam, lada, dan juga ini buat garnishnya untuk mempercantik.
Ada bawang dan juga ada tomat cherry. Langsung aja kali kita masak. Gimana caranya? Yang pertama,
Kita masukin tempe-tempenya dulu secukupnya. Kita masukin ke dalam blender.
Nggak perlu lama-lama sampai dia halus. Baru kita masukkan bumbu-bumbu lainnya. Air perasan jahe 1.
Satu butir telur.
Kita tuangkan tepung sagu, ini kita butuh sekitar 2 sendok makan. 1 dan 2. Garam 1 sendok teh.
Lada 1 sendok teh, kalau kurang mau agak lebih gurih lagi boleh. Kaldu jamur. Ini adalah kunci untuk
Mempergurih semua masakan.
Kita ulang proses blender tadi.
Oke, kita tuangkan dulu semuanya.
Ini bisa untuk 2 hingga 3 porsi.
ini bisa kita bentuk
Bisa kita bentuk.
Seperti steak gitu. Mungkin yang ingin tebel boleh, yang suka garing-garing mungkin bisa ditipisin bentuknya seperti ini. Pakai tepung maizena ini biar dia digorengnya gampang dan agar tidak lengket nanti ketika digoreng.
Di wajan. Cukup untuk
Kita goreng terlebih dahulu.
Kita masukin.
Satu lagi.
Digoreng di satu sisi hingga kuning kecoklatan. Sudah boleh kita balik.
Kita akan balik. Nanti kita akan menyempurnakan kematangannya. Oke, kedua
Posisinya sudah mulai mengeras dan matang ya sedikit. Cuma kita akan mematangkannya itu.
Setelah kita tuang dengan saus teriyaki. Kita tuangkan saus teriyakinya.
Kita akan mendiamkan ini, jangan lupa dibolak-balik juga.
Nah, ini setelah saus teriyakinya sudah mulai mengental, bisa kita matikan apinya.
setelah itu kita potong potong
Tempe teriyakinya siap untuk disajikan menggunakan nasi panas. Lalu siapa yang mau pakai sambal itu juga enak.
Kalau yang tadi ketinggalan, ini adalah resep dan cara membuat tempe teriyakinya.
Enak dan juga sehat tentunya, tempe.
Ada rasa asin dari tempe yang tadi kita sudah bumbuin dengan garam.
Tapi ada rasa manisnya karena kita tambahkan saus teriyakinya itu.